Jika ada kezoliman di hadapanku.
Aku tidak akan tinggal diam.
Sudah mengambil harta rakyat.
Padahal rakyat Pajajaran sedang susah.
Benarkah itu, Paman?
Kami tidak mengambil harta apa pun.
Jika tidak kami perlukan.
Kami hanya menjalankan tugas untuk mengambil pajak.
Kami akan mendapat hukuman.

Yang sudah dirampok oleh prajurit-prajurit jahat.
terima kasih pendekat
ya terima kasih pendekatnya
terima kasih pendekatnya
terima kasih pendekatnya
ya terima kasih pendekatnya
terima kasih pendekatnya
yang terima kasih pendekatnya
yang terima kasih pendekatnya
Tunggu, Paman.
Urusan kita sudah selesai.
Semua hanya salah paham saja.
Benar, Paman.
Maafkanlah aku, Paman.
Karena aku sudah salah paham kepada paman.
Prajurit-prajurit itulah yang salah.
Aku tidak marah kepadamu.
Aku sungguh mengerti apa yang kau lakukan.
Terima kasih, Paman.
Paman sudah memerhatikan rakyat kecil.
Paman, perkenalkan.
Kita harus berpisah.
Di sini.
Aku harus melanjutkan perjalanan.
Semoga kita bisa bertemu kembali.
baik pak man
Aku
Amin.
baik pak man
Aku.
baik pak man
Aku.
Kembali. Pergilah kau.
Kembalilah ke istana.
Kau tidak perlu menemaniku.
Aku ingin sendiri saja.
Hamba tidak mungkin meninggalkan Gusti Ratu.
Karena Gusti Prabu Siliwangi sendiri.
Yang meminta hamba untuk menemani Gusti Ratu.
Apa kau tidak mendengarku?
Aku harus bagaimana?
Aku tidak mungkin melanggar perintah Prabu Siliwangi.
Tetapi aku juga tidak berani melawan Gusti Ratu.
Apalagi kalau aku sampai dipecat.
Kenapa jadi seperti ini akibatnya?
Aku akan kehilangan saudaraku satu-satunya.
Tapi aku tidak punya kemampuan apa pun untuk menolongmu, Raka.
Aku pasti kehilangan.
Sudah tidak ada lagi saudaraku di dunia ini.
Jika kau pergi untuk selama-lamanya, Raka Amuk Marugul.
Ibunda. Nimas Rara Santang.
Pamanmu Amuk Marugul.
Maafkanlah dia nih, Mas.
Agar arwahnya bisa tenang.
Rara Santang harus segera disingkirkan.
Karena anak ini akan selalu jadi penghalang.
Kau tidak perlu takut.
Kau tidak perlu takut.
Aku tidak akan mencelakaimu.
Dan aku tidak akan mencelakai anakmu.
Apa maksudmu? Ya.
Aku tidak akan mencelakaimu.
Kakakmu Prabu Amuk Marugul.
Sebentar lagi akan dihukum mati.
Dia akan dihukum mati.
Dari mana kau tahu?
Jangan meremehkan aku.
Aku tahu semua kejadian di Pajajaran.
Rakaku Amuk Marugul.
Memang menyuruhku untuk mencarimu.
Rai.
Bahwa kau bisa menjadi sekutunya.
Yang harus kita pikirkan.
Bagaimana menyelamatkan dia?
Agar terbebas dari hukuman mati.
Rakaku Amuk Marugul.
Sudah mempunyai rencana.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.